Jumlah pasien dalam pengawasan corona di Bali meningkat.
Data dari Dinas Kesehatan Provinsi Kamis siang ini bertambah menjadi 12 orang.
Keempat pasien baru ini dirujuk ke rumah sakit pada Rabu sore hingga malam kemarin.
Dari 12 orang pasien dalam pengawasan ini tersebar di 5 rumah sakit berbeda.
Yakni RSUP Sanglah Denpasar ada 6 orang.
RS Sanjiwani Gianyar ada 3 orang.
RSUD Mangusada Badung 1 orang.
Dan RS Siloam Badung 1 orang.
Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali menyebut pasien umumnya datang dalam kondisi demam.
Batuk dan pilek serta memiliki riwayat dari luar negeri.
Sejak 23 Januari hingga 5 Maret.
Dinas Kesehatan Provinsi Bali mencatat sebanyak 35 pasien dalam pengawasan virus corona.
Tiga di antaranya telah dinyatakan sehat.
Usai hasil lab dinyatakan negatif.
Sementara 12 lainnya masih menjalani perawatan.
Itu masih ada 12 orang pasien dalam pengawasan.
Itu tersebar di Rumah Sakit Sanglah ada 6 orang.
Di RSUD Sanjiwani Gianyar ada 3 orang.
Ada RSUD Tabanan satu orang.
RSUD Imam Husada Badung satu orang.
Dan Rumah Sakit Siloam Badung satu orang.
Dari 35 yang sudah dipantau kumulatif ini.
Orang sudah hasilnya negatif.
Jadi udah clear sudah itu.
Tinggal nunggu yang 12 saja.